Nah, saya yakin juga walaupun ada di Indonesia ya, tapi lagu Bimbo ini juga mungkin akan dinyanyikan di luar negeri juga.
Coba kita tanya sama teman kita nanti di sana di Paris ya sekarang ya.
Di sana lagi ada di Paris. Kita coba akan melihat juga bagaimana nuansa Ramadan di kota Paris, Prancis.
Dan sudah terhubung dengan produser lapangan, ada Aziza Hanum yang saat ini berada di Paris, Prancis.
Bonjour. Apa kabar? Lagi ngapain di sana? Bukannya harusnya siaran ya?
Oh, aduh, lagi ada sesuatu nih, jadi harus meninggalkan CNN dulu sebentar, tapi sebentar lagi akan balik ke kantor.
Sesuatu apa, ceritain dong.
Kemarin kebetulan saya bersama band saya baru ada gig di Belanda, di Den Haag, untuk mengisi salah satu festival Indonesia di sana, Tonto Festival.
Kita main dua kali, terus dari sana saya ke Munich untuk nonton Coldplay. Lalu sekarang saya di Perancis untuk ke tempat sahabat saya, dan nanti selesai dari sini saya baru balik ke Indonesia.
Oh gitu, jadi nyanyi ya di sana ya Hanum. Nyanyi apa Hanum? Coba nyanyiin satu ref aja, sedikit aja.
Pemirsa pasti pengen tahu nih.
Kita kemarin bawainnya temanya lagu-lagu daerah Indonesia, Prabu Daniar. Jadi.
Semuanya serba Indonesia. Kita bawa lagu dari Sumatera Utara, dari Sumatera Barat.
Coba dong sedikit aja.
Di bawah sinar bulan purnama, air laut berkilauan.
Di sana kan jam berapa sih?
Jam 3 pagi lah ya kalau dihitung-hitung.
Sedang apa di sana? Lagi sahur atau justru sudah memulai puasa?
Saya kebetulan lagi berhalangan untuk puasa, tapi kemarin udah coba puasa.
Jam segini emang lagi sahur, cuma nanti sekitar jam 3 lewat 25 menit itu udah azan subuh.
Jadi waktunya lebih panjang sekarang di Prancis ya untuk puasa.
Betul, karena sekarang udah masuk summer kan.
Jadi sekitar 18.
Yaitu sekitar jam 10 malam kurang 5 menit.
Jadi ya bisa dibayangkan betapa harus kuat lahir batin menjalankan puasa di Perancis.
Kalau Hanum perhatikan misalnya apakah ada yang berbeda tidak?
Suasana perayaan puasa di Prancis?
Oke, kalau suasana Ramadan sendiri sih saat ini nih memang tempat saya menginap.
Sekarang ini saya ada di daerah Kowloon.
Kowloon ini salah satu wilayah di mana memang populasi muslimnya itu besar sekali, Prabu Daniar.
Jadi di sini kalau misalnya kita lihat ada orang-orang Tunisia, Maroko, Algeria.
Dan memang suasana Ramadan begitu kental terasa di sini.
Karena memang umat Katolik dan juga Muslim itu hidup sangat berdampingan.
Jadi memang kalau di kota ini banyak sekali tempat tinggal umat muslim.
Dan tentunya di sini banyak restoran restoran.
Dan juga seperti toko buku-toko buku muslim begitu.
Jadi memang kalau saya keluar banyak orang-orang berhijab.
Banyak orang-orang yang memang bersiap untuk pergi ke masjid.
Dan jarak masjid dari tempat saya menginap ini memang tidak terlalu jauh.
Jadi memang suasana Ramadan begitu kental terasa sekali.
Dan bagaimana mereka hidup berdampingan dan juga saling berbelas kasih begitu.
Dan memang toleransi umat beragama apabila bisa saya katakan.
Kalau saya nggak pernah melihat hal seperti ini.
Hal serupa di luar negeri, belahan negeri mana pun.
Saya melihat ini di tempat saya menginap sekarang.
Tepatnya di Corum di Paris, Prancis.
Jadi pada intinya mencari makanan yang halal untuk berbuka puasa ataupun sahur di sana sangat mudah ya, Num ya?
Sebenarnya kalau untuk di daerah sini sendiri tidak terlalu mudah sih Dania.
Karena memang kebanyakan ya paling standar kita kalau mau makan, mau sahur, mau buka bisa pakai roti dulu.
Makanan beratnya mungkin kita bisa agak ke kota.
Di daerah opera itu ada 2 sampai 3.
Restoran Indonesia yang memang menyajikan makanan Indonesia yang halal.
Dan tentunya kita bisa memakan makanan halal.
Tapi lebih saya sih prefer untuk masak sendiri di rumah.
Jadi beli bahan makanan terus bikin sendiri di rumah.
Oke deh Hanum, selamat apa namanya berlibur ya di Prancis.
Sukses juga acaranya.
Jangan lama-lama, cepat siaran.
Nah, itu dia.
Di sini kita sudah pontang-panting nih untuk backup Hanum.
Ketemu lagi di Jakarta.